Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri berbicara soal sikap politik partainya.
Yang berada di dalam atau di luar pemerintahan selanjutnya.
Dalam pidato penutupan Rakernas kelima PDIP di Ancol, Jakarta Utara.
Megawati tak menyampaikan sikap PDIP secara tegas berada di dalam atau di luar pemerintahan selanjutnya.
Namun, ia menilai sikap politik PDIP terkait pemerintahan ke depan perlu perhitungan yang matang.
Megawati menyebut akan memainkan dulu soal sikap politik.